Satu persatu orang tua siswa ini menggendong anaknya.
Menyeberangi derasnya arus banjir lahar Gunung Semeru.
Di Sungai Regoyo, Desa Jugosari, Kecamatan Candipuro, Lumajang, Jawa Timur.
Derasnya aliran banjir harus diterjang para orang tua dan siswa.
Demi menuntut ilmu di Sekolah Dasar Negeri Jugosari 03.
Yang berada di seberang sungai pada Senin pagi.
Tidak jarang, baju seragam hingga sepatu mereka basah.
Terkena air banjir lahar ini.
Mereka terpaksa menantang bahaya karena tidak ada pilihan lain.
Akses ini menjadi jalan satu-satunya warga.
Setelah jembatan limpas yang menjadi penghubung Dusun Sumberlangsep.
Dan Dusun Sumberkajar, Desa Jugosari tertutup.
Akibat diterjang banjir lahar Gunung Semeru.
Ya terpaksa ya bisa dipanggul lagi anak sekolah tuh.
Ya, harapan warga Sumber Langsep.
Ya semoga aja jembatan yang udah hilang ini bisa di gimana ya, disodet kembali bagaimana gitu.
Dari 38 siswa yang berasal dari Dusun Sumber Langsep,
Separuh di antaranya tidak masuk sekolah karena banjir lahar.
Meski demikian, pihak sekolah mengaku memberikan toleransi.
Kepada siswa yang tidak masuk sekolah.
Berkurang lebih dari separuh ini yang tidak masuk.
Yang nggak masuk ya? Nggih. Jika
Sudah keadaan cuaca kurang bersahabat.
Kami memang mengkondisikan anak-anak bisa pulang lebih awal.
Kasihan nanti kan terjebak.
Selain melumpuhkan aktivitas belajar mengajar.
Banjir lahar ini juga menyebabkan 300 jiwa.
Di Dusun Sumber Langsep, Desa Jugosari,
Kecamatan Candipuro, Lumajang, terisolasi.
Nur Hadi Wicaksono, Lumajang, Jawa Timur.